Beginilah antrean pengunjung yang ingin masuk ke Ring Road Gelora Bung Karno atau GBK pada 6 Juni lalu.
Setelah 3 bulan lamanya, GBK tak bisa diakses publik dan masyarakat diminta stay at home.
Mereka rela mengantre berjam-jam untuk menyempatkan diri berolahraga di sini.
Berbagai pertimbangan menjadi alasan, meski secara sadar mereka tahu pandemi belum usai.
Dan potensi penyebaran virus COVID-19 di ruang publik lebih tinggi.
Bosen banget di rumah. Sebosen itu, makanya karena lagi new normal juga kita keluar refreshing lah.
Ya alasannya sih karena ini ya, kalau olahraga di rumah biasanya males.
Jadi kalau di sini kan jadi ada temennya, jadi asik aja gitu.
Fenomena ini membuat pengelola GBK mengevaluasi protokol 2 minggu setelah pembukaan kembali.
Dengan melakukan pembatasan pengunjung dan shift berolahraga.
Nah, di saat mereka piknik itu ya, jadi protokol kesehatan itu biasanya abai.
Sosiolog Universitas Indonesia Ida Ruwaida mengatakan,
Sebagian masyarakat mengalami cabin fever selama pandemi COVID-19.
Ini sebuah kondisi di mana seseorang harus mengisolasi diri dalam waktu lama.
Dengan berbagai permasalahan internal.
Seperti kurangnya fasilitas penunjang.
Dan keharmonisan keluarga.
Selain itu, ada kombinasi faktor eksternal.
Yang menyebabkan masyarakat meluapkannya untuk pergi keluar rumah.
Beberapa pernyataan pihak-pihak yang ada itu menunjukkan sebenarnya faktor eksternal tuh.
Salah satunya ketidakpuasan terhadap kebijakan yang ada.
Misalnya seperti itu ya, dianggap nggak jelas.
Kemudian juga ada faktor budaya yang melatar belakangi masyarakat kita kan.
Namun, Ida menekankan.
Fenomena kerumunan di ruang publik juga terjadi di kondisi normal.
Oleh karena itu, perubahan protokol dan penegakan aturan.
Berperan untuk menyesuaikan dengan situasi yang baru.
Reza Ramadan, Egy Agung, Jakarta.